Sedikitnya 20 ribu ton beras cadangan Perum Bulog terancam dibuang karena kualitas menurun.
Beras yang akan dibuang ini adalah beras yang disimpan lebih dari 4 bulan dan berpotensi mengalami penurunan kualitas.
Dikutip dari detik.com, sesuai Peraturan Menteri Pertanian Nomor 38 Tahun 2018 tentang pengelolaan cadangan beras pemerintah,
Bahwa beras yang telah melampaui batas waktu simpan sedikitnya 4 bulan atau berpotensi mengalami penurunan mutu harus didisposal atau dibuang.
Meski demikian, pihak Bulog menyayangkan aturan tersebut tidak disertai anggaran ganti rugi atas beras turun mutu.